Terima kasih Anda masih bersama kami.
Menjelang dibukanya pendaftaran calon wali kota Bandung.
Masyarakat Bandung, Jawa Barat harus kembali mencari calon wali kota baru.
Untuk mengganti Ridwan Kamil yang akan maju sebagai calon gubernur Jawa Barat.
Dan segera menyudahi masa jabatannya.
Sudah banyak perubahan yang dialami oleh Kota Bandung.
Sejak tahun 2013 ketika Ridwan Kamil mulai menjabat sebagai wali kota. 281
Penghargaan baik dari tingkat nasional maupun internasional.
Diberikan kepada pemerintahan kota.
Dan terakhir, survei menunjukkan bahwa masyarakat puas dengan kinerja.
Pemerintahan Ridwan Kamil.
Namun, pemerintahan ini akan segera berakhir.
Lalu siapakah yang dapat melanjutkan prestasi bagi Kota Bandung?
Dan mengganti Ridwan Kamil.
Berbagai poster calon wali kota Bandung sudah bertebaran di sudut kota.
Sesuai dengan peraturan KPU, pada bulan Januari 2018 nanti,
Pendaftaran calon wali kota Bandung periode 2018-2023 akan dibuka.
Para calon harus memiliki minimal 10 dukungan kursi partai politik.
Atau maju dari jalur perseorangan dengan minimal 110 ribu dukungan warga.
Bagi warga, wali kota yang terpilih nanti dapat menyempurnakan program.
Yang sudah dijalankan Ridwan Kamil.
Dan harapannya dapat melebihi prestasi pria yang akrab disapa Kang Emil ini.
Buat program kerja wali kota berikutnya sih kayaknya tinggal.
Melanjutkan tongkat estafet dari Pak Ridwan Kamilnya sendiri.
Ya mungkin lebih mudah tinggal lagi menyempurnakan lagi program-program kerja.
Yang sudah ada kayaknya seperti itu.
Untuk masalah calon-calon penggantinya saya belum tahu banyak.
Kan selama ini kan emang udah the best ya, Bandung udah bagus gitu ya.
Untuk ke depannya kayaknya lebih baik lanjut lagi Kang Emil deh.
Kalau nggak bisa gimana? Ada yang baru?
Mudah-mudahan kalau yang baru ya lebih dari.
Kang Emil Bandung tetap lebih juara.
Kinerja Ridwan Kamil selama menjabat wali kota akan menjadi standar.
Bagi warga untuk memilih calon wali kota baru.
Baik itu di bidang infrastruktur, pelayanan publik, atau program-program baru.
Maka dari itu, paling tidak masyarakat akan mencari siapa calon yang dapat melanjutkannya.
Tapi memang betul bahwa pemilih memang nanti ekspektasinya tentu akan menggunakan standar Ridwan Kamil.
Nah, ini yang agak repot buat calon-calon yang lain.
Tapi saya pikir paling tidak memang.
Nanti itu akan dicari calon yang bisa meneruskan apa yang sudah dilakukan Kang Emil paling tidak.
Jadi ada sustainability apa yang sudah dikerjakan Kang Emil.
Karena kan beberapa juga belum selesai sebetulnya.
Masalah persoalan kemacetan, masalah banjir, sampah, walaupun progres ya.
Bagi Kang Emil, banyak perubahan dan kebaruan yang selama ini sudah dikerjakan.
Dan sebelum itu berakhir, masih banyak yang akan dia lakukan untuk Kota Bandung.
Saya ini kan sudah meletakkan dasar fondasi ya.
Jadi silakan kalau punya konsep baru sampaikan.
Saya kira itu akan menjadi sebuah penambah ya.
Tapi perasaan mah sudah banyak sekali hal-hal konsep baru sudah saya kerjakan kan.
Plus satu tahun lagi kan anggaran saya masih ada 6 triliunan untuk dibelanjakan 2018 untuk perubahan-perubahan.
Kota dengan jumlah penduduk lebih dari 2,3 juta jiwa ini akan dipimpin oleh Ridwan Kamil hingga bulan September 2018 mendatang.
Wilam Nasution, Bandung.